Cekcok mulut pun terjadi hingga berujung pengancaman dengan menggunakan senjata tajam jenis celurit dan keris.
Bahkan NU yang tengah hamil 5 bulan dan temannya RD yang menggendong bayi didorong oleh pelaku lainnya.
Keributan ini tidak berujung pertumpahan darah karena segera dilerai warga.
Nu bersama temannya kemudian melaporkan kasus ini ke polisi.
Saat ini pihak kepolisian masih melakukan penyelidikan dan akan segera menindaklanjuti atas laporan korban.